Sejumlah hewan ternak di Semarang, Jawa Tengah terkena penyakit mulut dan kuku.
Munculnya kasus baru itu disampaikan Kepala Dinas Pertanian Semarang.
Hernowo Budi Luhur pada Kamis siang.
Menurutnya, wabah PMK di Semarang sejatinya relatif terkendali.
Dari total 1.308 kasus PMK, tercatat tinggal 57 ternak yang sakit pekan lalu.
Sekitar 92% ternak yang sakit dapat disembuhkan.
Hernowo menjelaskan sepekan lalu Semarang sudah zero kasus baru.
Namun 2 hari lalu muncul kembali 6 kasus aktif baru.
Melalui penelusuran yang dilakukan timnya.
Ia mengatakan penularan terjadi dari sapi yang sakit yang dibeli oleh peternak secara online dari luar daerah.
Tanggal 23 itu kita nambah 6.
Karena ada beberapa teman-teman peternak yang membeli ternak baru.
Mendatangkan ternak baru.
Sebagai ya ini yang membuat dinamika perkembangan kasus PMK tidak.
Seorang peternak di Mijen, Semarang mengaku merebaknya lagi PMK menimbulkan kekhawatiran sapi miliknya tertular.
Seekor sapi miliknya kini hampir sembuh dari PMK.
Sekarang kondisinya sudah pemulihan.
Sudah mau sembuh semua.
Tinggal satu yang ini suka kembung.
Tim medis Dinas Pertanian Kota Semarang yang bertugas menangani wabah PMK.
Menyesalkan warga yang ceroboh membeli ternak dari luar daerah.
Cuma kita berharap lagi.
Kalau misal mendatangkan sapi dari luar lagi kayak gitu.
Semoga yang udah vaksin aja untuk menghindari sakit lagi.
Di wilayah Semarang kini sudah tak ada karantina dan zona merah PMK.
Danang Cahyo, Semarang, Jawa Tengah.